Dalam pernyataannya, KPK mengungkapkan hasil uang korupsi yang dilakukan oleh ex-mentan Syahrul Yasin Limpo.
Salah satunya mengalir ke Partai Nasdem senilai miliaran rupiah.
Sementara merespon pernyataan ini, Partai Nasdem justru mempertanyakan integritas dan independensi KPK.
Lalu bagaimana konsekuensi jika ada aliran dana korupsi masuk ke sebuah partai politik?
Kita akan membedahnya bersama dengan Ferry Asmari, pakar hukum tata negara Universitas Andalas.
Namun sebelum kita memulai percakapan, kita akan melihat terlebih dahulu cuplikan pernyataan dari Wakil Ketua KPK Alexander Marwata.
Terdapat penggunaan uang lain oleh SYL bersama-sama dengan KS dan MH serta sejumlah pejabat di Kementerian Pertanian.
Untuk ibadah umroh di Tanah Suci dengan nilai miliaran rupiah.
Selain itu ditemukan juga aliran penggunaan uang sebagaimana perintah SYL.
Yang ditujukan untuk kepentingan Partai Nasdem dengan nilai miliaran rupiah. Baik, baru saja kita menyaksikan pernyataan dari Wakil Ketua KPK terkait dengan dugaan aliran dana ke Partai Nasdem. Uda Ferry, melihatnya seperti apa? Tadi sudah disebutkan ada dana miliaran rupiah.
Kita akan lakukan lagi pendalaman penyidikan. Ya. Anda melihatnya seperti apa? Apakah ada keraguan di sini? Ya, tentu kalau sudah menyatakan miliaran rupiah tanpa menyebut angka, aliran itu tidak betul-betul diketahui jumlahnya berapa.
Artinya memang ada keraguan keraguan di sana dan harus diakui ini membuat kasus ini masuk ke fase baru ya.
Fase yang jelas berkaitan dengan partai politik.
Sementara kasus korupsinya kan soal jual beli jabatan.
Nah, apakah kemudian ini betul-betul bisa dibuktikan oleh KPK atau bagian dari upaya menakut-nakuti partai politik tertentu?
Karena ada ruang jadwal politik yang sangat dekat.
Kalau memang KPK betul betul menemukan aliran dana.
Mestinya KPK sudah bisa menyebutkan seberapa besar aliran dana itu.
Dan kita ketahui juga di dalam berbagai perkara lain.
Sebenarnya patut diduga ada aliran dana ke partai partai yang kadernya melakukan korupsi.
Tetapi waktu itu KPK malah tidak mengurusi itu.
Fokus ke urusan substansinya.
Jadi pertanyaan besarnya apakah dengan menyebutkan dengan sesuatu yang tidak pasti?
Angkanya tidak pasti, beberapa miliar.
Itu mengindikasikan KPK sedang menarik narik kasus ini ke ruang politik praktis.
Atau memang sudah ada bukti permulaan cukup yang betul-betul layak untuk disebutkan.
Bagi saya kalau mau menarik ini ke ruang keterlibatan partai.
Dengan masuknya dana korupsi.
Mestinya KPK sudah punya dua alat bukti yang cukup untuk perkara ini.
Sebagaimana kasus SYL.
Jadi aneh kalau KPK tidak tegas dan menyebutkan sesuatu yang menurut saya masih prediksi.
Kalau masih prediktif dan tadi Anda menyebutkan bisa jadi masih ada keraguan-raguan mengenai nominal salah satunya di sini.
Mengapa KPK bisa langsung mengungkapkan ini ke publik?
Dan satu lagi hal yang jadi pertanyaan masyarakat adalah

YL ini ditangkap H-1 sebelum pemanggilan.
Analisis Anda seperti apa?
Ya, tidak bisa dihindari ya bahwa kasus SYL ini ada nuansa politisnya.
Satu SCL ada menteri dari partai yang sekarang menyatakan oposisinya dengan pemerintah.
Yang kebetulan pemerintah yang mengangkat Firly dan teman-teman di KPK.
Dan harus diingat juga bahwa ini waktu pemilu yang dekat.
Ikat mengikat lawan ini juga sering terjadi.
Kalau dilihat bahkan misalnya upaya segera menangkap Pak SYL ya.
Sementara ada perkara Pak Firly di kepolisian.
Menurut saya memang ini ada pertarungan lain dari sekedar penegakan hukum.
Tidak berarti tindak pidana korupsi yang dilakukan sel tidak terjadi.
Tindak pidana ini sudah diselidiki oleh teman teman KPK dari cukup lama ya, bahkan.
Sebelum teman-teman IM 57 diberhentikan dari KPK.
Jadi kasusnya saya yakin ini ada sehingga terbukti sebenarnya.
Dengan pernyataan status tersangka.
Tetapi nuansa politik itu tidak bisa dihindari.
Ini ada berkelindannya berbagai kasus di antara kasus sebenarnya.
Substansi, yaitu kasus politik itu sendiri.
Nah, upaya-upaya seperti ini yang bagi saya ya.
Mengganggu proses penegakan hukum intinya.
Kedua-duanya harus diselidiki keterlibatan Pak Firly dalam penanganan kasus ini.
Berupa pemerasan, suap yang diterima SYL dan segala macam.
Termasuk menghindari ruang politik praktis untuk sekedar mengancam partai politik.
Kalau memang ini dilakukan lebih lanjut, kan ujungnya adalah pembubaran partai politik.
Pembubaran partai politik itu hanya bisa diajukan oleh presiden.
Jadi orang akan melihat korelasinya ke mana mana ini.
Saya tertarik dengan pernyataan Anda, pembubaran partai politik.
Setahu saya, jika memang ada partai politik yang terbukti menerima aliran dana korupsi,
Maka akan bisa dibubarkan melalui Mahkamah Konstitusi.
Seperti itu ya.
Lalu sebenarnya sejauh apa pembubaran partai politik ini bisa terjadi di Indonesia?
Dengan kasus yang sekarang bergulir?
Di Mahkamah Konstitusi.
Ada dua jenis perkara yang belum pernah disidangkan.
Satu, pembubaran partai politik.
Kedua, impeachment terhadap presiden.
Pendapat DPR bahwa presiden melanggar hukum.
Hanya dua itu saja.
Dulu sudah pernah ada keinginan untuk menyidangkan pembubaran partai politik.
Terutama karena terlibatnya beberapa partai politik dalam kasus korupsi.
Dan dananya dianggap dialirkan ke partai.
Mohon maaf saya harus memotong sebentar karena saat ini sedang berlangsung.
Dan kita akan langsung bergabung mengikuti keterangan pers yang disampaikan.
Partai Nasdem di kantor DPP Partai Nasdem Jakarta.
Komisi Pemberantasan Korupsi terkait dengan aliran dana ke Partai Nasdem.
Waktu dan tempat kami berikan kepada Kakak Ahmad Saroni.
Terima kasih teman-teman, selamat sore.
Saya selaku bendahara umum partai.
Membantah apa yang disampaikan pimpinan KPK oleh Pak Alex Marwata.
Terkait dengan aliran dana ke Partai Nasdem.
Saya sampaikan kemarin dari tadi malam Pak Alex menyampaikan.
Bahwa tersangka Pak Syahrul Yassin Limpo ada terkait aliran dana ke Partai Nasdem.
Sekali lagi, aliran dana ke Partai Nasdem.
Saya sebagai Bendahara Umum DPP menyatakan membantah.
Bahwa tidak ada aliran terkait yang disampaikan oleh Pak Alex Marwata.
Saya selaku bendahara umum tadi malam sudah mengecek langsung ke rekening partai.
Resmi rekening partai bahwa kami tidak pernah menerima aliran dana dari informasi.
Kenapa mengasumsikan langsung bahwa aliran
Partai Nasdem. Ini sangat merugikan kami karena secara terbuka Pak Alex menyampaikan ini.
Yang saya sayangin lagi, kenapa mesti kok seolah-olah penyampaian Pak Alex ini tendensius ke partai kami.
Kenapa benci benar? Kok seolah-olah kita ini busuk banget.
Ini adalah partai politik yang ada di republik ini dan pimpinan KPK waktu dalam proses pemilihan itu melalui partai politik.
Ada lobby-lobby di partai politik, ada lobby-lobby di DPR terkait dengan proses pemilihan yang akhirnya kita-kita di DPR memilih para pimpinan yang sekarang.
Kita tidak pernah menyuruh, ketua umum apalagi, menyuruh pembantu presiden suruh korupsi.
Dan dilakukan oleh Pak SCL adalah yang sekarang sudah tersangka.
Kita hormati proses hukum yang ada di KPK dengan tersangka.

Kita hormati proses hukum itu, kita ikuti prosesnya.
Tapi jangan seolah-olah menjustifikasi kita itu menyuruh seseorang untuk korupsi dan menyetorkan itu kepada kami, ke bendahara partai politik.
3 hari lalu saya sudah sampaikan tentang terkait isu ini dan saya sudah juga memberi klarifikasi.

Resmi bahwa Pak SYL pernah mentransfer uang untuk bantuan bencana alam senilai 20 juta.
Maka itu saya sampaikan resmi bahwa benar menerima transferan untuk bantuan bencana alam.
dan bukan kita aja
Dan bukan kita aja.
Fraksi Nasdem, bukan.
Semua partai politik yang ada di DPR.
Memberikan bantuan yang nilainya besar kecilnya itu masing-masing pribadi tidak dipatok.
Kita jangan selalu berburuk sangka pada hal-hal yang terjadi pada SYL sendiri.
Ya sudah tersangka sekarang ini.
Proses penegakan hukum berjalan.
Kita dukung KPK.
Melakukan penegakan hukum kepada Pak SL.
Lebih cepat diadili, lebih baik.
Supaya terang benderang pada proses yang dilakukan Pak SEL.
Kan kalau teman-teman sudah lihat berapa penerimaan yang dilakukan oleh Pak SL.
Apa partai tahu?
Tapi pada saat ada bantuan, ada disinyal.
jadi saya berpikir
Seolah-olah ke partai.
Kan ini menjustifikasi bahwa kita itu seolah-olah memberikan perintah untuk korupsi.
Partai kita dirugikan atas informasi yang dilakukan oleh pimpinan KPK, Pak Alex Marwata.
Mempertimbangkan untuk somasi Pak Alex Marwata dengan ucapannya.
Kami sudah rugi di hadapan publik.
Seolah-olah partai kami ini adalah partai korupsi.
Yang diduga disebutkan terbuka oleh pimpinan KPK, yaitu Pak Alex Marwata.
Jadi begitu teman-teman bantahan saya.
Saya tidak mau berasumsi jelek apa pun.
Kita dukung penegakan hukum oleh KPK, siapa pun orangnya.
Selama ini kami selalu dukung apa yang dilakukan atas kinerjanya KPK.
Kita selalu dukung apa yang dilakukan KPK.
Kita bangga ada KPK yang selama ini melakukan.
Proses kerja dengan pencegahan yang luar biasa.
Tapi kami juga nggak mau dilakukan seolah-olah partai kami adalah partai korup.
Mungkin itu dari saya, teman-teman.
Tadi kan udah di.
Tadi kan udah dibantah.
Tika dari Tempo.co.
Beberapa waktu lalu juga ada katanya transaksi yang masuk ke partai soal sumbangan pelantikan 5 DPW.
Yang besarnya 24,9 juta sama.
Transaksi sebesar 75 juta.
Kalau yang itu bagaimana tanggapannya dari Nasdem?
Kalau secara resmi mengatakan ke partai politik, Partai Nasdem.
Maka itu kan harusnya resmi ke bendahara.
Kalau mau beri bantuan ke bendahara partai.
Langsung secara resmi.
Ini kan seolah-olah bahwa memberikan bantuan untuk A, B, C, D.
Kita kan nggak tahu nih ABCD ini atas perintah siapa.
Kalaupun atas perintah SCL misalnya.
Kasih uang untuk DPW ini.
Bantuan itu langsung kepada sana.
Bisa aja nanti di belakang dia bilang, eh itu jangan ke DPW misalnya.
Dia kamu ganti jangan ke DPW.
Tapi karena perintah awalnya udah ke DPW.
Seolah-olah jadinya ke DPW.
Menurut catatan misalnya.
Ini kan contoh.
Siapa yang memastikan bahwa uang itu alirannya seolah olah ke partai politik secara resmi?
Saya sebagai bendahara.
Tidak pernah menerima resmi atas bantuan-bantuan itu ke kita.
Kemarin Pak Jokowi bertemu dengan Pak Ketum. Nah, kira-kira itu bahas soal apa ya, Pak? Itu. Terima kasih. Silaturahmi biasa aja kok, nggak ada yang serius. Oh, oke. Langsung aja. Izin dari 20 detik, Bang Sahroni, ada dua pertanyaan. Pertama, apakah Bang Sahroni selaku Bendahara Umum Nasdem menilai bahwa apa yang disampaikan Pak Alex kemarin itu adalah upaya untuk ada upaya politis atau upaya menggerogoti Nasdem karena sebentar lagi memang pendaftaran ke Ya pemirsa.
ini saya anissa dari dtkom
Indonesia Bapak Joko Widodo. Dan beliau sudah menyampaikan beberapa hal termasuk kriteria-kriteria calon lanjut beliau. Kami dari Projo menyimpulkan bahwa

Kita mulai hari ini kita akan sama-sama berjuang bersama. Karena bangsa Indonesia ini milik semua golongan. Dan kita harus respect terhadap siapa pun, rasa hormat. Karena itu dengan dukungan dari seluruh rakyat, kita sama-sama memenangkan Pak Prabowo Subianto sebagai Presiden Republik Indonesia. Gimana, setuju nggak? Teriakannya. 2024. Kalau saya teriak Prabowo, tidak lanjutkan ya. Pak Prabowo, lanjutkan. Pak Prabowo, lanjutkan. Pak Prabowo, lanjutkan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawa Timur, gaspol. Prabowo, presidenku. Jawa Timur, gaspol. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
silaturahmi biasa aja kok gak ada yang serius
ya pemirsa pasca nakernas hari ini
relawan projo menuju ke kartanegara menemui prabowo subianto

Di belakang rongrong. Sifat seperti itu harus kita tinggalkan. Dan jangan mengira rakyat kita bodoh. Jangan mengira rakyat kita tidak tahu siapa yang mencla-mencle, siapa yang hari ini bilang A, besok bilang B, lusa bilang C. Ini.
ini kami baru saja melakukan pembukaan raksasa enam projo

serta punya komitmen untuk terus memajukan indonesia dan mesejahterakan rakyat
Tadi kan hanya tidak sampai 200-an juta itu ya dana-dana yang disebut, ada yang 50, 20, 50, dan 75. Nah, sementara KPK sendiri bilang mengatakan beberapa miliar, yang artinya lebih.

Bunga rampai perdebatan soal kasus ini. Nasdem harus fokus membuktikan tidak ada aliran dana dengan sengaja diterima uang haramnya. KPK juga harus fokus memastikan.

Institusi yang menggunakan proses penegakan hukum untuk kepentingan politik. Dan kita tahulah suasana seperti ini sering digunakan untuk saling.
karena pada pilpres dua ribu dua puluh empat mendatang kita percaya bahwa suara rakyat adalah penentu kemenangan di pilpres dua ribu dua puluh empat
Mengatakan bahwa KPK terkesan terlalu tendensius dalam kasus ini. Dan apakah langkah somasi yang masih dipertimbangkan oleh Partai Nasdem ini dapat
Kita artikan sebagai bentuk gertakan atau langkah defensif dalam pertahanan diri Partai Nasdem seperti apa? Ya, kalau somasi kan tidak ada dampak hukum signifikan ya. Orang cuma diperingatkan.
Tidak mengeluarkan pernyataan atau tindakan tertentu. Kalau memang ada upaya defense, mestinya ada langkah hukum yang mumpuni dan tidak perlu juga disampaikan untuk saat ini.
Sekedar memberikan bahwa kami juga bisa mengancam Anda. Nah, ini kan tidak baik ya, harusnya.

Kental situasi politiknya dan berbagai lembaga akan sangat sibuk. Menurut Anda, apakah ini adalah sesuatu yang mungkin untuk dilakukan?
Pembubaran partai politik itu kan harus membuktikan.
Apakah benar partai melakukan pelanggaran hukum dalam